Sementara itu menanggapi tuntutan seumur hidup,
Ferdy Sambo, anggota Komisi 3 DPR RI, Johan Budi.
Meminta masyarakat menghargai semua proses hukum yang sudah.
Dan yang sedang berlangsung.
Menurutnya transparansi kasus sudah cukup baik.
Sehingga masyarakat bisa menilai sendiri adil tidaknya.
Sampai dengan vonisnya nanti.
Johan menyatakan secara langsung di hampir semua televisi nasional.
Membuat masyarakat pun punya akses informasi luas.
Terhadap jalannya kasus ini.
Johan mengaku tidak melulu memantau persidangan.
Tapi politisi PDIP ini menyebut sudah banyak fakta.
Kemudian sudut pandang terdakwa.
Hingga keterangan ahli yang terungkap di persidangan ini.
Nanti kita serahkan kepada hakim yang memutuskan.
Menurut jaksa, tuntutan kepada terdakwa.
Seperti yang disampaikan.
Nah, ini fair atau tidak fair.
Adil atau tidak adil.
Tentu semua punya sudut pandang yang bisa beda. Gitu.
Jadi kalau saya, kita hormati saja proses hukumnya di pengadilan.